Puncak arus balik sudah lewat, kini antrean panjang kendaraan justru terjadi di gerbang tol Palimanan dari arah Jakarta.
Kemacetan lalu lintas terjadi di gerbang tol Palimanan menuju arah Cirebon.
Antrean kendaraan dari arah Jakarta mengular hingga 3 km pada Senin siang.
Sementara itu, kendaraan dari arah Cirebon menuju Jakarta terpantau cukup ramai.
Namun dibanding jalur sebaliknya, arah menuju Jakarta lebih lancar.
Hal ini terjadi karena ada 21 gardu tol menuju Jakarta yang dibuka untuk mengantisipasi antrian kendaraan.
Padahal kendaraan dari arah Jakarta sudah padat.
Dan untuk mengetahui situasi terkini arus balik Lebaran.
Di Palimanan, Jawa Barat sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Katrina Inandia yang berada di Palimanan.
Silahkan, Katrina, bagaimana situasi arus mudik yang ada di tempat Anda berada sekarang?
Andra, hingga saat ini memang arah Jakarta dari Cirebon ataupun Jawa Tengah masih ramai lancar.
Artinya baik di dalam daerah Palimanan sendiri di arteri hingga gerbang tol Palimanan.
Masih banyak arus balik menuju Jakarta.
Karena itu pula sebenarnya di gerbang tol Palimanan hingga saat ini masih membuka 21 gerbang ke arah Jakarta.
Dan 5 gerbang ke arah Jawa Tengah.
Hal ini diperkirakan perlu dilakukan karena memang masih ada arus balik.
Meskipun puncak arus balik sebenarnya sudah terjadi pada hari Sabtu dan Minggu kemarin.
Di mana di hari Sabtu jumlah pengendara yang mengarah ke Jakarta mencapai 60.
Yang lewat di gerbang tol Palimanan ini.
Sementara di hari Minggu mencapai lima puluh.
Namun Andra, karena
Gerbang tol Palimanan hanya membuka 5 gerbang arah dari Jakarta.
Hal ini kemudian menyebabkan kemacetan yang cukup panjang bagi kendaraan yang mau mengarah ke Jawa Tengah.
Kemacetan terjadi dari gerbang tol Palimanan hingga 3 km ke belakang.
Dan ini didominasi oleh kendaraan bis-bis besar yang memang ingin kembali ke kota-kota di Jawa Tengah.
Setelah sebelumnya memulangkan para pemudik dari daerah Jawa Tengah ke Jakarta.
Ya, sepertinya pada hari Senin ini masih terjadi kepadatan di gerbang tol Palimanan. Terima kasih Katrina Inandia atas laporan Anda dari Palimanan. Sekian informasi.
terima kasih katharina inandia atas laporan anda dari palimanan